Puasa hari pertama di Kota Blitar dinodai oleh ulah sejumlah pasangan di luar nikah dengan berbuat mesum di sejumlah hotel melati.
Dalam razia ini, 4 pasangan diamankan petugas.
Satu pasangan di antaranya bahkan ditangkap dalam keadaan telanjang di dalam kamar hotel.
Awal bulan suci Ramadan, petugas gabungan Satuan Polisi Pamong Praja dan Polres Kota Blitar menggelar razia siang bolong ke sejumlah hotel melati.
Yang tersebar di Kota Blitar, Jawa Timur.
Hasilnya di sebuah hotel di kawasan wisata Makam Bung Karno, petugas mendapati dua pasangan yang diduga kuat tengah mesum di dalam kamar hotel.
Kedua pasangan luar nikah asal Kediri ini langsung digiring ke mobil petugas.
Bahkan di hotel lainnya, petugas mendapati satu pasangan mesum dalam kondisi tanpa busana di salah satu kamar hotel.
Untuk mengelabui petugas, pasangan.
Mesum tersebut membawa motor mereka masuk ke dalam kamar.
Petugas pun langsung menggiring pasangan tersebut ke mobil petugas.
Sementara itu, razia ini sengaja digelar Senin siang untuk menegakkan peraturan Wali Kota Blitar tentang penyakit masyarakat di bulan Ramadan.
Ada yang belum taat.
Ternyata kita dapat beberapa pasang yang pada hari ini atau sedang menjalankan teman-teman umat.
Islam menjalankan ibadah puasa, mereka berdua dalam satu kamar.
Dari hasil razia di sejumlah hotel tersebut, petugas gabungan mengamankan 4 pasangan mesum.
Mereka kemudian dibawa ke kantor Satpol PP untuk dilakukan pendataan dan pembinaan.
Razia di siang bolong ini akan terus digelar agar bulan puasa ini tidak dinodai dengan tindakan asusila pihak yang tidak bertanggung jawab.